Semoga Randy bisa seperti Pak Irfan.
Ren, kita pamit yuk. Udah mau hujan.
Kami pamit ya.
Saya harus ke kantor.
Makasih ya, Randy, Bu Mayang.
Sama-sama. Sama-sama, Pak. Mari. Mari. Mari, Pak. Ya.
Sehat seperti ini.
Kamu tuh harus sehat.
Makasih ya, Tante.
Wah, ini tamannya.
Tuh, lihat bunganya cantik-cantik ya, Bel.
Kalau ngelihat seperti ini.
Pasti semua orang pada suka dong.
Bukan tante aja.
Pasti orang lain juga pada suka.
Lihat bunga seperti itu cantik.
Nanti biar Jess siapin.
Bunga-bunga cantik itu.
Buat tante bawa pulang.
Biar tante taruh di vas bunga ya.
Tapi Tante seneng banget.
Nanti Tante akan simpan di vas bunga.
Tante, pasti ruangannya tambah cantik.
Tante lebih suka yang kuning atau yang ungu?
Tante sukanya yang kuning.
Aku siapin ya.
Terima kasih ya.
Oh iya, Bel.
Kamu jangan sungkan.
Ke tempat Tante mampir aja.
Pasti Tante terima kok.

Ya. Makasih banyak ya, Tante.
Saya akan cari tahu lebih lanjut.
Kita buktikan sama sama, Om.
Bu Rosa adalah dalang dari semua ini.
Randy sih udah pegang ucapan dan pengakuannya Dennis.
Terekam dalam video.
Saya udah tunjukin ke kamu.
Butuh bukti apa lagi?
Denny sudah meninggal, Om.
Ya denger langsung semuanya dari Dennis.
Saya cuma tahu dari.
Ya berdasarkan cuma cerita aja, Om.
Saya harus punya bukti otentik, Om.
Dengan kata lain, Randy nggak percaya sama saya.
Bukan, Om, bukan gitu.
Saya maunya jelas dan pasti, Om.
Saya nggak mau salah menilai orang.
Dan Om tenang aja.
Saya akan bersikap netral, Om.
Bella itu orang yang baik om.
Jadi saya akan tulus.
Mencari kebenaran untuk Bella.
Dari jauh kok kayaknya.
Aduh, masih jauh lah Randy sama Pak Irfan ini.
Enggak lah, Bu.
Gak ada yang mustahil.
Ini anak pinter kok.
Semoga Randy bisa seperti Pak Irfan.
Makasih, Om.
Udah mau hujan.
Saya harus ke kantor.
Makasih ya, Randy, Bu Mayang.
Mari. Mari.
Harus saya tegur si Iqbal.
Gak bisa dia ceroboh dan bikin Randy curiga kayak gini.
Ngapain kamu keluar kamar?
Randy itu lagi ada di rumah saya.
Lagi di sini dia.
Lihat kamu dia tadi.
Apa jadinya kalau orang tahu?
Ada buronan lagi di rumah saya.
Kamu pikir sendiri deh.
Saya keluar karena saya demam, Bos.
Jadi saya mau minta obat.
Ya, kalau kamu butuh apa-apa.
Kamu chat pembantu.
Atau telepon lah.
Minta obatnya diantar ke sini.
Saya nggak mau lihat kamu berkeliaran di rumah saya.
Ngobrolnya sama papa. Udah sayang.
Kita pulang yuk.
Apa yang akan terjadi pada rumah tanggaku?
Akankah semuanya akan kembali seperti semula?
Apa mungkin semua luka ini akan benar-benar sembuh?
Itu mobil Om.
Jadi ternyata kamu di rumah Om Irfan, Din.
Gak ada siapa-siapa di sini, Al.
Terus sekarang Andin di mana?
Dia nggak bilang mau pergi ke mana.
Mungkin harus nginep di hotel.
Saya juga nggak tahu.
Saya tuh udah duga Om Irfan pasti bohong sama saya.
Dan sekarang saya takut, Nin.
Saya takut Om Irfan mempengaruhi pikiran kamu dan membenci saya.
Dibenci sama kamu.
Perpisahan pasti dihindari oleh mereka yang saling mencintai.
Maafkan aku karena tetap pergi, Mas.
Agar kita tidak saling menyakiti.
di dalam hati ini
Di dalam hati.
Berhati-hatilah dengan Om Irfan.
Jangan terlalu percaya.
Kenapa Mas Al tiba-tiba nyuruh aku waspada sama Om Irfan?
Apa Mas Al udah tahu aku tinggal sama Om Irfan?
Tapi Om Irfan emang bikin aku curiga juga sih.
Aku sangat meragukan kata-katanya.
tempuk di tangan
supaya bukankah saya terhidup jauh
aku ke lantai dulu ya
masa di luar caituta
Nanti kamu pulangnya jangan malam-malam.